Dan saat ini sudah hadir bersama kami pandit sepak bola sekaligus juga jurnalis senior tabloid bola Sabto Hari.
Selamat datang, Bung.
Karena kalau kita melihat sepertinya kedigdayaan City yang sudah tidak pernah terkalahkan sejauh ini.
Kita akan mulai terlebih dahulu dari Tottenham Hotspur selaku penantang.
Anda melihat laga ini sebenarnya sebagai laga yang ngotot tidak sih?
Bagi Tottenham Hotspur mungkin ingin mengulang sejarah di tahun lalu berhasil mengalahkan City.
Anda melihat seperti apa?
Ya, tentunya Pep ya paling penasaran ya kalau kita bicara Spurs.
Karena dalam dua pertemuan mereka sekali menang dan juga sekali seri.
Belum pernah menang sama sekali Pep, sehingga pasti dia ngotot untuk bisa memenangi.
Kalau kita lihat apa yang pernah diberikan oleh Spurs, beberapa kali memang mereka mengejutkan City.
Lalu Pochettino sendiri juga mengejutkan Guardiola juga ketika melatih.
Espanyol pun pernah menang, lalu ini juga pernah menang.
Cuman Spurs musim lalu dan Spurs musim ini bisa dibilang berbeda.
Yang pasti salah satunya adalah Dembele biasanya di sini tampil di tengah bersama Sissoko ya, bisa di sini.
Tapi tidak bisa bermain di sini, makanya Dembele betul-betul berdua bersama Wings.
Ini yang agak membedakan Spurs musim ini dibandingkan Spurs musim lalu.
Ketika Dembele tidak bermain bersama Winks, dia punya level ketenangan tampil yang cukup tenang.
Ketika di press, ketika lawan melakukan berbagai macam atraksi lah di tengah, mereka tetap tenang untuk bisa menjaga kestabilan.
Cuman Winks bisa melakoni itu, tetapi kalau lawan tim-tim yang levelnya di bawah Spurs. Di bawah Spurs.
Ketika lawan tim yang lebih berat. Di bawah City mungkin maksudnya? Di bawah Spurs. Maksudnya kalau dia tampil bersama lawan-lawan yang di bawah Spurs, dia bisa tampil bagus.
Oh, tidak yang di Big Four.
Ya, ketika tampil bersama Big Four agak sulit bagi Winks untuk bisa mengeluarkan potensi optimalnya.
Jadi ini yang akan menjadi salah satu kendala dari Spurs ketika tampil di lini tengah.
Cuman yang agak menjadi andalan juga Trippier.
kalau kita lihat trippier dan juga davis
Biasanya Danny Rose di sini, cuman kayaknya Rose belum sembuh dari cedera, makanya Trippier, sorry Davies yang akan tampil di posisi kiri.
Sementara Trippier yang akan naik turun ya, naik turun untuk bisa membantu serangan di depan.
Sementara Dele Alli saya rasa dia akan tampil di.
Lebih ke tengah ya. Lebih ke tengah.
Sementara Eriksen yang lebih sering tampil di sini, Heung-min Son di sini.
Formasinya biasanya 4-2-3-1 yang dilakukan oleh Spurs.
Kalau kita lihat dari pola yang sudah Bung Sabto perlihatkan seperti itu, kita juga tahu biasanya ada 4 pemain di sini yang biasanya juga cukup rajin.
Ada Min di sana, Song maksudnya ada Kane, ada Dele Alli dan Eriksen.
Tapi ketika keempat pemain ini menyerang seperti itu.
Pasti ada ruang kosong.
Seperti apa sebenarnya opsi pertahanan yang mungkin bisa diterapkan oleh Tottenham mengantisipasi juga serangan dari City?
Kalau kita lihat memang mereka punya dua opsi ya, Rian.
Kalau kita lihat mereka kalau bersandar pada kemenangan mereka lawan Real Madrid dan juga Dortmund di Liga Champion.
Mereka tampil memang agak sedikit lebih turun ya.
Mereka lebih tampil solid di tengah-tengah sini.
Mereka lebih menjaga ini dalam dua barisan atau dua apa ya, dua baris.
Dua line itu, tetapi kalau mereka mendapatkan kesempatan untuk melakukan serangan balik.
Eriksen adalah pemain yang punya kecepatan fantastis.
Lalu Homingson juga punya kemampuan untuk bisa masuk untuk membelah lini pertahanan lawan.
Jadi kalau mereka ingin melakoni opsi yang ketika mereka menang lawan Madrid dan juga Dortmund.
Pemain-pemain ini, Heung-min Son, Eriksen, Dele Alli, dan tentunya Kane yang selalu akan memberikan pressing di depan.
Itu menjadi salah satu pilihan bagi mereka untuk bisa menyulitkan City.
Cuman kalau kita lihat apa yang didapatkan City dalam beberapa pertandingan di mana mereka tetap menang.
Tapi kesulitan ketika mereka imbang lawan Everton, lalu mereka menang lawan Napoli dengan 2-1 dan 4-2.
Lalu kalah dari Shakhtar Donetsk, mereka diserang habis-habisan.
Tim-tim itu berani untuk melawan City. Jadi saya rasa mereka akan tampil dalam posisi yang.
Lebih berani untuk maju. High defense akan mereka mainkan.
Dengan tentunya mereka berharap pressing yang lebih ketat sudah diawali dari lini ke depan.
Mereka dari sini sudah melakukan pressing. Di sini bahkan Kane setiap kehilangan bola di depan.
Dia sudah harus menutup pergerakan dari pemain-pemain City untuk bisa membuat City tidak nyaman dalam mendistribusikan bola.
Berarti kuncinya ialah bermain ngotot dan high press, tidak hanya dari lini depan tapi juga yang di belakang juga harus menahan.
Baik, kita melihat juga bagaimana sekarang.
City. Bung, kita lihat terlebih dahulu.
Kalau kita perhatikan bagaimana kita juga tahu bahwa di lini belakang sebenarnya agak sedikit rentan ya dari City.
Bagaimana Anda melihat apakah duet Otamendi dan Mangala ini cukup ampuh pada laga kali ini?
Ini yang hebatnya seorang Guardiola ya. Kita.
Kita selalu bisa memuji Guardiola karena dia bisa tiba-tiba melihat ada pemain bernama Delph tapi tampilnya bagus.
Padahal selama ini dia bukan pemain yang bagus.
Lalu Fernandinho, pemain sudah bisa dikatakan.
Sudah mulai orang bilang sudah habis, tapi ternyata di bawah Guardiola tampil bagus lagi.
Cukup banyak juga umpannya sepanjang liga berlangsung.
Bahkan dia menjadi salah satu, kalau bisa diandai-andaikan, dia adalah Busquetsnya Barcelona.
Jadi perannya tidak begitu terlihat, tapi begitu vital.
Jadi dia betul-betul bisa menutup peran segini untuk bisa menahan lawan-lawan sebelum masuk ke lini pertahanan.
Sementara Otamendi dan juga Mangala kan juga bukan pemain yang
bahkan mangala sempat dibuang

tapi dia juga bisa menahan lawan lawan

Dimainkan bersama atau di bawah Guardiola, dua-duanya tampil bagus lagi.
Jadi walaupun di atas kertas Mangala dan Otamendi bisa dikatakan pemain yang tidak sebagus Stones atau Kompany di belakang.
Tapi mereka tetap bisa menjaga kestabilan.
Tapi paling tidak inilah lubang yang harus bisa dimanfaatkan oleh Spurs ketika dua pemain ini sedang berduet di sini.
Berarti itu intinya Fernandinho juga harus bekerja lebih keras seperti itu ya.
Tapi kalau kita lihat dari opsi di lini depan, misalnya biasanya kita tahu bahwa Sane, Aguero, dan
Sterling ini sangat cair begitu ya pergerakannya, mungkin bisa kita ya dulu ya lebih enak gitu.
Biasanya sangat cair mereka melakukan perubahan posisi dan tentu saja Aguero membuka ruang.
Dan bagaimana pada opsi kali ini? Apakah memang masih mengandalkan juga mungkin umpan-umpan dari Silva dan De Bruyne dari lini tengah?
Atau Anda melihat justru ada ruang lain? Mungkin kalau kita lihat tadi dari sisi kanan atau kiri totem yang sepertinya juga cukup sering ditinggalkan.
Ya, ketika otomatis di sisi kanan sini Trippier ya sering.
Sering naik, bisa apa namanya, bisa dimanfaatkan oleh City.
Lalu sebelah sana juga Davis biasanya juga lebih sering naik tapi agak sedikit terlambat untuk turun pun bisa dimanfaatkan oleh Walker.
Cuman tetap saja bagi City kuncinya ada di Silva dan juga De Bruyne.
Dua pemain ini, khususnya Silva ya sebetulnya, siapa pun pasangannya, entah itu Gundogan yang dimainkan, Bernardo Silva.
Tapi paling sekarang-sekarang ini paling klop memang bersama Kevin De Bruyne. Dua.
Ini bisa melakukan permutasi posisi, bahkan Silva di sebelah sini, sana juga Sterling pun secara bergantian pun bisa bermain di posisi sini, Kane yang sana yang pindah ke sini.
Jadi lini tengah itu begitu fluid ya, mereka begitu mudah untuk berganti formasi, untuk bisa memainkan bola dari segala arah.
Dan jangan lupakan juga pemain-pemain cadangannya pun tetap bisa bagus.
Jadi selama mereka tetap menguasai bola, kalau plan A tidak bisa berjalan, saya rasa plan B-nya dengan masukkan.
Mungkin Gundogan di situ atau pemain-pemain lain tetap bisa membuat mereka dikdaya di lini tengah ya.
Baik, asalkan mungkin selama bisa cukup konsisten dengan permainan selama ini, mungkin City akan tetap unggul.
Tapi kalau kita berbicara mengenai prediksi skor, siapa yang lebih unggul pada laga ini dan berapa mungkin nanti skor akhirnya?
Kalau saya sih suka ya, maksudnya melihat skor terbaik away City Spurs adalah di kandang City dengan 10 kali bisa memenangi pertandingan.
Terbanyak sepanjang sejarah mereka.
Lalu ada beberapa faktor historis tadi, Pochettino bagus melawan Pep.
Saya melihat City akan disulitkan oleh Spurs, skornya mungkin 1-1.
Skor imbang. Skor imbang ya, baik.
Saya melihatnya ke situ.
Melihatnya ke skor imbang, baiklah.
Kalaupun memang skor imbang berarti rekor tidak terkalahkannya mungkin belum terpecahkan.
Tapi kemenangan beruntunnya ya.
Tapi kemenangan beruntunnya sudah tertahan bersama Tottenham Hotspur.
Bung Sabto, terima kasih sudah hadir. Semoga bertemu lagi di lain kesempatan.